Sementara itu, pakar hukum tata negara Mahfud MD berharap polisi bertindak profesional dalam menangani kasus tersebut.
Tidak boleh ada intervensi atau tekanan politik dan tidak boleh tebang pilih seperti saat menangani kasus Andi Arief yang merupakan tokoh politik.
Ini banyak kasus sekarang ya, di pengadilan ada Andi Arief ditangkap, kemudian ada macam-macam.
Saya menyerukan agar polisi itu bertindak profesional. Bertindak profesional itu jangan.
Ada pertimbangan politik, kalau ada orang ketangkap lalu karena ini dari partai politik biar tidak gaduh ditunda dulu.
Hukum tidak boleh begitu. Hukum harus bekerja tegas.
Ketahuan sekarang, dibuktikan sekarang. Tidak boleh ada pertimbangan-pertimbangan orang ini tokoh politik nanti ramai nih kalau diadili.
Tidak boleh begitu.
Semua hukum harus diperlakukan secara profesional setiap kasus.
Termasuk Andi Arief yang baru ini.
Termasuk Andi Arief, termasuk apa saja semua.
Jadi polisi itu harus bekerja berdasar bukti dan tidak boleh pilih-pilih.